Nasional melakukan acara pelaksanaan hitung mundur analog switch off pada Rabu malam 2 November.
Di kantor Kominfo di Jalan Medan Merdeka Barat, Jakarta Pusat. Kita bisa saksikan bersama. Dari 514 kabupaten kota di Indonesia, penghentian siaran televisi analog per 3 November pukul 00 telah dilakukan di 222 kabupaten kota termasuk
Di kawasan Jabodetabek. Di Indonesia terdapat 112 wilayah siaran dengan 694 lembaga penyiaran.
Sekitar 148 lembaga penyiaran belum melakukan siaran secara digital.
Kominfo akan melakukan langkah pendekatan kepada lembaga penyiaran tersebut.
Sekali lagi kepada seluruh pejabat.
Baik pejabat dari Bareskrim Polri maupun dari Kominfo.
Untuk melakukan pendekatan-pendekatan lapangan yang penuh keakraban dan persaudaraan.
Agar secara teknis bisa dilaksanakan dengan baik.
Warga pun menyambut baik migrasi siaran digital.
Menurut Ali, warga Mampang, Jakarta Selatan,
Siaran digital memiliki kualitas gambar yang lebih baik dibandingkan dengan TV analog.
Untuk tanggapannya sih ada sisi positifnya juga ya.
Terutama di TV.
Digital, layarnya lebih cerah, lebih bersih.
Hingga 1 November, pemerintah maupun lembaga siaran televisi swasta.
Telah membagikan lebih dari 1 juta set top box.
Kepada masyarakat yang kurang mampu di seluruh Indonesia.
Pemerintah juga menyediakan layanan hotline di 159.
Dan masyarakat yang ingin mendapatkan set top box gratis.
Bisa mengecek laman website cekbantuanstb.kominfo.go.id.
Tim Liputan CNN Indonesia.